Salah kirim kue bagaimana, Mak?
Gas, kamu kan tahu petasan itu berbahaya.
Kamu kan tahu, ibu kamu tuh suka takut kalau dengar petasan.
Ibu kamu tuh jantungan.
Tegas. Pokoknya kamu nggak boleh main petasan lagi.
Kalau ada teman kamu yang ngajakin main petasan, bilang bapak.
Pasar beli petasan.
Tapi gue lagi nyari tempe bacem, Bang.
Ngapain nyari tempe bacem?
Makanya gue jawab dulu.
Ke mana tadi, Bang?
Beli petasan ya?
iya bantu dorong
Ada apa ya?
Kalau Jalan Anggrek nomor 6 di mana ya, Bu?
Ibu Astinya ada?
Dan ke masjid.
Petasan lagi.
Semuanya 240.
Di pasar ada tempe bacem nggak ya?
Ngapain sih lu?
Nyari-nyari bacem.
Mau buka puasa pakai tempe bacem.
Jadi pengen gue.
Ya elah, susah amat.
Lo beli aja tempenya.
Ntar gue suruh bini gue yang bikin.
Bikin tempe bacem.
Ya Bang, makasih Bang.
Masih ada kue keju kagak satu toples?
Beres.
masih ada keju kagak
Juga pas, Pok.
Mbak Yanti, ini ada yang baru mateng.
Tuh, Mbak Yanti itu aja.
Tapi kan masih panas, Pok.
Ya udah, tungguin.
Itu isinya kebanyakan.
tati itu isinya kebanyakan
Kok.
Kok dadakan sih ke sininya?
Kan aku udah kasih tahu minggu lalu.
Kalau aku kontrakannya mendadak naik harganya.
Sampai dapat kontrakan baru.
Aku kan tahu.
aku kan telepon kamu minggu lalu
Aku bilang pengen sementara tinggal di sini dulu.
Gak ada, liat deh.
Nggak ada telepon kakak, nggak ada SMS kakak tuh.
Halo Bu, udah terima kuenya?
Salah kirim kue gimana, Mak?
Iya, Mak. Ojak tuker lagi.
Kita buka puasa sama apa ya?
Tapi Laras nggak punya bahan-bahannya buat dimasak.
Kita belanja aja.
Ya udah yuk.
Mau masak apa?
Ya terserah kakak aja mau masak apa.
Masak apa ya?
Hehehe, aku nggak bisa masak.
Tunggu dulu ya, Pur.
Gue mau nyuruh bini gue dulu nih, bikin tempe bacem.
Habis itu anterin gue ke kaki lima ya.
Oke, Bang Tajudin.
Saya tadi bulak balik, Bu, ke sininya.
Kan emak bilang nggak pakai ongkos kirim.
Laras juga biasanya suka beli kok.
Beli apa aja?
Kadang juga cendol.
Di pengkolan itu.
Ada yang jual gorengan?
Nadine jualan kolak juga.
Yaudah yuk beli kolak yuk.
Yaudah, Laras beli ya.
Biar aku aja.
Emang kakak hafal jalannya?
Kan ditemenin sama kamu.
Beli sekarang, Kak.
Kan masih jam 5.
Justru karena masih jam 5.
Tunggu bentar, dompetnya ambil.
Berat yo, Bang.
Cek piye to yo yo.
Orang emang beneran berat kok.
Mau pada ke mana?
Kaki lima, Pak Ji.
Hitung dalam kantong.
Mau pakai motor apa jalan?